Saya kira pemerintah mengapresiasi dan menyampaikan terima kasih karena sudah membawa nama Indonesia untuk apa namanya ke tingkat dunia.
Dan JK ini dia akan menjadi ikon ya buat kita, karena ini kan baru pertama ya Pak Ardi ya, tembus ke peringkat itu. Iya.
Untuk masyarakat Indonesia, saya minta doa dan dukungannya.
Khususnya Sumatera Utara dan Simalungun.
Supaya di latihan saya bisa berjalan dengan lancar dan di Februari nanti bisa memberi yang terbaik untuk masyarakat Indonesia.